Kakak punya cewek baru.
Aduh, nggak kebanyakan tuh ceweknya.
Berarti sekarang pacarnya udah ada 10 dong?
Ya, apa boleh buat.
Yang sembilan kakak putusin.
Kasian, pasti cewek-ceweknya pada galau semua.
Yang ini beneran, Ri.
Aduh, dilihat orangnya dong.
Masa nggak dilihat sih?
Ngaku nggak punya duit.
Tiap hari ngeluh aja kurang duit.
Tapi lu bisa beli jam tangan.
Ngidam jam tangan.
Bukannya nabung buat ngelahirin.
Malah beli jam tangan.
Kalau Ibu Puput datang.
Mak jangan minta uang pepes.
Ini hadiah jam dari Pak Haji.
Hadiah dari Pak Haji.
Laki lu pemalas gitu.
Mana mungkin dia dikasih hadiah.
Mak, ini hadiah kehamilan.
Ibu Puput.
Kalau Kang Rijal.
Selalu rajin, Ma.
mak makasih udah nangis
Gua yang ngasih pepes.
Lu yang dapat hadiah.
Cakep gak?

cakep gak mak
makasih udah nangis
makasih udah nangis
Lu tambah cakep.
Lagi masak tanggung.
Iya, Mak. Mina.
Eh, lu belum dengar omongan orang.
Si Kelly gimana urusannya?
Makan tahu dia datang hanya untuk interview.
Masa sih lu gak bisa jodohin anak?
Emak aja yang jodohin.
Nggak mau gua.
Lu aja yang jodohin.
Ntar gue dukung.
Coba lu tanya si Puput.
Kali aja dia punya adik.
Emak nih ada-ada aja.
Udah, Minah mau pulang dulu.
Halo adik cantik.
Boleh tanya nggak? Kenal Indra?
Orang paling ganteng setanah Baru.
tidak mau motornya jelek
Eh.
Kakak punya cewek baru.
Aduh, nggak kebanyakan tuh ceweknya.
Berarti sekarang pacarnya udah ada 10 dong?
Ya, apa boleh buat.
Yang sembilan kakak putusin.
Kasian, pasti cewek-ceweknya pada galau semua.
Yang ini beneran, Ri.
Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Biasanya juga gitu.
Yang kali ini asli, Ndri.
Tuh, lihat backgroundnya tuh.
hahaha.
Ini habis beli cairan buat nyetrika.
Habis warung Cek Yaya tutup.
Tadi ambo lihat si Selvi sama tunangannya.
Ini carito, bukan gosip.
Si Selvi samo tunangannyo lewat rumah Pak Rizal.
Ado Andri di depan rumahnyo.
Kelihatan sama si Andri.
Bagaimana tuh perasaannya?
Ambo indak mau manjawab.
bagaimana tuh perasaannya
ambo di depan rumahnya
bagaimana tuh perasaannya
ambo di depan rumahnya
Kamu gak pacarin aku.
Berarti emang ceweknya udah gila.
kau mau ngapain
aku mau ke rumah
Sel.
aku mau ke rumah
Kak.
Selfie.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ndri.
aku mau ke rumah
Kita jalan lagi.
Tungguin aku dong.
Namanya tapi baru lihat orangnya.
Kirain kakak udah tahu namanya, makanya ketawa.
Gak tahu, baru tahu.
Indri.
Tadi selfie sama pacarnya.